Tapi kayaknya susah deh, Sin.
Mamanya Boy itu gak suka banget sama Adriana.
Gue udah tahu alasan mamanya Boy minta supaya Boy jaga jarak sama gue.
Itu karena mamanya Boy gak mau sedikit pun.
Ada hubungan sama Adriana.
Bukannya dielus, yang dielus mah kelinci.
Sok, udah ah, nanti layu.
Sudah taruh di sini aja dulu.
Sok atuh kamu istirahat, dari tadi mandangin bunga wae.
Mami ngiri ya gak dapet bunga kan?
Mami mah kalau mau bunga mah.
Lirik sana, lirik situ, kebet.
Langsung lima duren datang.
Sok mau bunga, mau bunga, mau bunga.
Duren atau Akang Ewok?
Ya Kang Ewok lah, hati mami kan udah terpikat.
Ini mah durian bener-bener tegap pisan nih.
Gagah perkasa, gegap gempita.
Uluh, kalah sama yang bukan duren.
Bosen ya udah, mami kan di sini temenin kamu.
Atau mami pulang aja deh, aku juga udah gak kenapa-napa.
Kok, beneran deh. Mama pulang aja daripada.
Mami di sini juga gak ngapa-ngapain kan mami bosan.
MGNA, oh my Gusti anu agung, diusir mami teh.
Tidak mungkin mami tinggalin kamu sorangan, Neng Geulis.
Ini teh mami, ini teh Bella anaknya mami gitu.
Ya ditemenin lah di sini. Mau kepet-kepet, asem-asem.
Bau ketek juga tenang. Yang penting mami temenin di sini sok lah.
Tidak mungkin kamu bisa usir mami suruh pulang. Wih, wih.
Tidak bisa, sok tidur. Mami temenin, mami jagain.
Tapi beneran Mama, aku gak apa-apa. Kalau mama mau pulang, pulang aja.
Aduh, Neng Geulis, Mami tuh sayang sama kamu, Mami harus jaga kamu.
Sok atuh dimeremkeun heula itu mau panon.
Capek, sok tidur, istirahat gitu ah.
Udah jangan pikiran aneh-aneh, tidur sok, tidur.
Aku juga udah gak kenapa-napa sih, Mam.
Cuman kenapa ya? Kaki aku kok agak berat.
Ini kamu trek ngapain?
Turun. Bosen tiduran terus.
Di tempat tidur aja ya. Kamu teh di tempat tidur saja.
Buat jaga stamina. Kan kamu mau cepet pulang ke rumah.
Ya kan? Sok, ditidur aja di.
Eta balon meureun tah.
Teu naon ngorok oge tidur tidur.
Aku gak ngantuk, Mami. Aku gak ngantuk.
Aku mau turun, bosen begini terus.
Tapi jangan turun dari tempat tidur atuh udah.
Naonan, jangan buka.
Selimut, tidak usah buka selimut, pakai selimut aja ya.
Kenapa sih aneh banget? Aku mau turun.
Jangan, udah tutup aja pakai selimut gitu.
Naon, Bella?
Sok atuh kaki.
Kok kaki aku susah digerakin sih, Mam?
Ya, kamu teh masih belum pulih atuh ya sudah.
Bella atuh, Bella, sok atuh please jangan.
Jangan kieu atuh. Aduh, budak teh mani bangor pisan.
Sok atuh ditutup heula.
Aduh, kumaha ieu teh?
Kok gak berasa sih, Mami? Bella. Ini kaki aku kenapa?
Aduh, udah tuh atuh Bella.
Tenang naon sok atuh kamu. Mami jangan.
Aku kenapa? Aku gak berasa apa-apa. Aku mau gerakin juga gak bisa, Mama.
Mami kasih tahu kenapa kaki aku.
Sok atuh tenang heula, atuh tenang heula. Dokter.
Dokter bilang teh kaki kamu.
Kaki kamu tuh cacat.
Gak bisa digerakin.
Bella, dokter yang bilang.
Tenang dulu atuh Bella. Aduh, jangan kieu. Ah, jangan kieu. Aduh, kumaha ieu teh.
Mami, kaki aku pasti bisa disembuhin kan? Mami bilang sama aku, dokter itu pasti bohong kan, Mam? Dokternya bilang itu biasa. Udah, udah.
Aku gak mau, Mami. Bella, Bella udah tenang. Aku mau lagi.
Aku balik, gak mau.
Lagi aku gak mau.
Mami gak bisa lakuin apa-apa. Ini dokter spesialis yang udah bilang.
Gak mau tapi Mami.
Ya udah sok atuh tenang heula atuh.
Kakinya.
Katanya mereka.
Gitu. Lagi saya masih Sebentar ya, Bu. Panggil dokter sekarang. Mami.
Mami nggak punya kekuatan apa.
Aduh Gusti, ini kumaha Gusti, aduh.
Aduh, Bella.
Dia pingsan, Bella, Bella pingsan.
Bella pingsan. Bella jangan.
Semoga dengan bingkisan ini Bella jadi makin semangat.
Biar dia bisa cepat sembuh.
Semoga cepat sembuh ya, Bel.
Bela-bela dengerin mami.
Mami di sini, Mama udah.
Bella.
Saya.
Pingsan, tolongin.
Saya lagi.
Ah, udah diam. Diam.
Atuh Bella. Sok atuh bangun.
Semua ini salah gue.
Bella jadi gini gara-gara gue.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, ayo naon, mau diapakeun?
Dibiarin pingsan gitu atuh.
Bella sok atuh Bella.
Bella bangun atuh sayang.
Atuh jangan giniin Mama.
Aduh, aduh, Gusti.
Tapi Bisa sambil.
Isi waktu-waktu luang dengan hal yang bermanfaat.
Tapi sayangnya gue lagi gak konsen, Sin.
Gak konsen gara-gara masalah kemarin ya?
Apalagi tadi gue ketemu sama Boy.
Kalau dari cara bicaranya Boy.
Itu kayaknya udah fix deh.
Ya, karena emang itu kenyataannya, Sin.
Tadinya kan ada tawaran iklan buat gue sama Boy.
Karena uang dari tawaran iklan itu bisa kita pakai buat bantu bayar utang mamanya ke Adriana.
Biasanya tuh Boy paling semangat masalah kayak gitu.
Tapi kali ini enggak.
Alasannya karena takut sibuk atau nggak ada waktu.
Tapi kalau gue ngeliat dari ekspresinya Boy.
Gue tuh yakin banget, Sin.
Gue ngeliat dari ekspresi dia.
Minta Boy buat jaga jarak deh sama gue.
Jangan cuma karena lo ngeliat ekspresinya Boy atau apa.
Lo jadi kebawa gak seneng kayak gini.
Ini semua pasti karena.
Mamanya Boy itu kan gak suka sama Adriana.
Dan karena itu mungkin namanya Boy tuh.
Udah mikir jauh lah.
Dia tahu bahwa hubungan ini tuh gak akan bisa lanjut.
Apalagi dengan status gue yang anak tirinya Adriana.
Re, pokoknya gue pengen lo sekarang harus positive thinking dulu ya.
Pasti nyokapnya Boy juga masih shock banget.
Begitu tahu lo itu anak tirinya Adriana.
Cuma gue yakin banget lambat laun nyokapnya Boy tuh.
Pasti sadar juga kalau misalnya lo sama Adriana tuh bener-bener gak ada sangkut pautnya.
Apalagi lo udah pisah rumah sekarang sama Adriana kan?
Pokoknya gue pengen banget.
Lo sama Boy tetap sama-sama berjuang buat hubungan lo, oke?
Tapi kayaknya susah deh, Sin.
Mamanya Boy itu gak suka banget sama Adriana.
Gue udah tahu alasan mamanya Boy minta supaya Boy jaga jarak sama gue.
Itu karena mamanya Boy gak mau sedikit pun ada hubungan sama Adriana.
Apalagi sampai jadi besan.
Ya bener juga sih, Re.
Gue janji, gue bakal ngusahain, anak-anak juga bakal ngusahain gimana caranya.
Biar Adriana tuh ketahuan kedoknya di depan bokap lo.
Kita bakal bantu bongkar semua ke bokap lo.
Biar bokap lo tuh tahu kalau Adriana itu aslinya emang kayak gitu.
Kita semua bakal bantu lo kok, Rey.
Kok lo gak naik motor, Yan? Mau sekalian narik?
Iyalah, kan pulang dari sekolah gue pengen langsung narik sama si Dado.
Eh, Mel, gimana rasanya punya pacar juragan angkot?
Seru tau, keren. Sekarang kalau gue naik angkot gue bisa duduknya di depan.
Seru kan? Iya dong.
Udah pada belakang.
Seger bener pak muka.
Pagi-pagi harus cerah, ya kan?
Alhamdulillah, Pak, aman.
Ini angkot keren nih.
Keren dong, Pak, yang punya aja keren.
Gitu dong, Yan.
Jangan dilihat dari angkotnya, tapi niat sama usahanya.
Itu, Pak, yang saya maksud.
Bu Dona mana kok gak kelihatan?
Ya biasalah, namanya juga pengantin.
Kurang-kurangin, Pak. Jangan terlalu diporsir.
Justru itu harus diporsir, kan udah halal.
Kurang-kurangin, Pak.
Tapi ngomong-ngomong ini kalian udah mempersiapkan bakal kuliah di mana?
Ya, saya sih nggak tahu, Pak. Pengennya sih satu kuliah lagi sama Boy.
Saya juga, Pak.
Kamu mau kuliah sama Boy.
Yakin kamu, Yan? Yang ada nanti kamu gak lulus tes lagi.